Rencananya besok, dan ada yang jelas minggu ini ada beberapa publik figur yang akan dimintakan keterangan.
Termasuk ada nama yang kemarin belum disampaikan.
Jadi update terbaru ini kami baru dapat dari penyidik.
Jadi untuk hari
Rabu rencananya tanggal 20 April.
Itu inisialnya RB dan LK.
Kemudian pada hari Kamis tanggal 21 April 2022.
Yang akan dimintai keterangan.
Dan satu lagi Y.
Yang merupakan salah satu.
Itu inisialnya N.
Jadi yang kemarin banyak perubahan.